Neneng mau tidur di kamar Bagus. Lagian kan kalian pasti pengen ngobrol yang intimate gitu, ngobrol keluarga.
Neneng juga mau teleponan sama manajer Neneng buat proyek yang show di Meksiko. Ntar berisik, takutnya ganggu.
Jadi nggak apa-apa ya, Neneng tidur sana aja ya.
Ya udah nggak apa-apa. Permisi. Selamat malam. Have a good night. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu ngapain di ruang tamu?
Sendirian? Nungguin kamu, Mas, ada yang pengen aku tanya. Tanya apa? Ya udah, kita nggak.
Pengen saya pijitin di sini kan?
Ya saya juga serius tanya kenapa.
Kamu semalam ke mana?
Tolong jawab jujur ya sama aku, Mas, jangan bohong.
Saya terus malam ke tempatnya Iqbal, ke tempat persembunyiannya Iqbal.
Jadi saya itu kan pasang penyadap di sana.
Tapi ternyata penyadap itu.

Terus?
Sia semuanya.
Saya tuh pengen ngeliat.
Bosnya Iqbal itu siapa.
Karena kebetulan posisi lagi ada di sana.
Tapi ternyata waktu pas saya datang, semuanya udah nggak ada di sana.
Kamu tuh kasih semuanya ini ke polisi.
Aja.
Jangan sendirian.
Cha.
Saya nggak bisa diem aja nih.
Insya Allah saya bisa jaga diri kok.
Tapi teror ini nggak main-main.
Sudah membahayakan nyawa keluarga saya.
Kamu, Rena.
Sempat masuk rumah sakit Rena kan.
Tapi lain kali jangan sendirian.
Aku gak mau kamu kenapa-napa.
Saya belum bisa bilang sekarang ke kamu soal Om Irfan.
Saya akan pastikan dulu semuanya sebelum saya kasih.

Gak usah dipikirin.

Udah enakan belum?
Udah jauh lebih baik, udah gak batuk-batuk lagi.

Ya, oke.
Kita tinggal lihat kondisi Rena gimana ya.
Mudah-mudahan.
Rena juga bisa cepat sehat.
Jadi kamu bisa balik ke kamar kan?

Oh ya?
Mereka ngasih tahu kalau mereka sekarang lagi.
Nginap di Harapan Kasih.
Nginep di Harapan Kasih.
Soalnya besok Elsa udah balik lagi.

elsa udah sembuh
elsa udah sembuh
Aku kurang tahu sih, Mas, aku nggak nanya.
Kondisinya dia seperti apa.
Ya mungkin udah stabil.
Rasanya saya perlu bicara.

Penasaran dengan cerita Andin soal foto temannya Elsa waktu itu.

Iya.
Jessy putrinya Om Irfan.
Kok kamu kayak lelah gitu?
Aku hari ini capek banget, Ma.
Aku belum mau bahas masalah itu.
Aku istirahat dulu ya.

Kamu istirahat ya.
Dok.
Kenapa Randy menghindar gitu yo?
Pak Irfan ngomong apa sih sama dia?
Randy jadi galau gitu.
Neng tidur di kamar lain dulu ya.
Neng.
Kalau mau tidur di sini sama saya juga nggak apa-apa.

Jangan.
Kasian papa tau, Sa.
Kan kasur kita kecil.
Ntar papa gelundung.
Lagian kamar sana kan lebih bagus.
Neneng mau tidur di kamar Bagus.
Yang intimate.
Gitu ngobrol keluarga.
neneng juga mau teleponan sama manajer neneng
Neng juga mau teleponan sama manajer Neneng.
Buat proyek yang show di Meksiko.
Ntar berisik, takutnya ganggu.

Jadi nggak apa-apa ya, Neneng tidur sana aja ya.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Permisi. Iya, Nen. Selamat.
mereka masih siap
mereka masih siap
mereka masih siap
Night.
Hmm.
Sa.
Hmm.
mereka masih siap
Kamu sebentar lagi.
Akan jadi ibu.
Harus kuat kamunya.
Nanti kalau kamunya nggak kuat.
Anak kamu siapa yang lindungi?
Kalau bukan kamu.
Ingat ya pesan papa.
Ya kan? Kamu baru di
Urusan saya? 3 bulan, Pak.
Kamu pernah melamar di perusahaan PT.